Mungkin di situ rumahnya.
Ya mungkin polisi mau sampai duluan.
Semoga tensinya bisa beneran turun ya.
Kalau kamu udah sehat.
Rena udah ketemu.
Gantian saya yang diginiin ya.
Oke, sekarang gantian.
Nanti saya yang naik deh.
Ayo, jangan nangis. Aku meminta.
Oh, ada yang kayak tutup muka tuh.
Kamu meragukan saya?
Nih, Ibu udah bales.
Minta disiapin apa?
Ini ibu minta baju ganti.
Kaki terluka, udah pasti pada besut.
Berasa dingin nggak pakai celana.
Kalau dilihat muka udah pada kusut begitu.
Udah pasti mikirin Nonrena.
Gue mikirin siapa lagi?
Sekarang lagi mikirin, oh iya.
Iyalah, ngapa jadi gua lagi, Mir?
Habis mau pergi mana lagi?
Mendingan sekarang kita bantu doa, bantu nyari biar cepat ketemu.
Maleman gue cari sama Kiki.
Pak Riza ada nggak sih?
Lah ada no di pojokan lagi ngelamun aja.
Daripada ngelamun mendingan nganterin barangnya ibu sama Mbak Jessica ini ke rumah sakit.
Gimana kalau kita ngikut ke rumah sakit?
Terus pas kita di jalan, kita celingak celinguk deh tuh.
Siapa tuh ada.
Yuk, kita ngikut ke rumah sakit. Yuk.
Bentar dulu, Kiki kan harus nanya ibu dulu diizinin apa enggak kita ikut.
Coba tanya ah.
Biar kita cari lagi, Mam.
Ibu, saya sama Mbak Mirna yang antar ke rumah sakit boleh ya, biar pulangnya bisa cari Reina.
bentar bentar bentar
Boleh, boleh. Kita boleh ikut.
kita boleh ikut

Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Nih ya, gue kirimin plat mobil baknya.
Ntar lu di gerbang pas jaga lu juga lu lihat juga tuh celingak-celinguk.
Siap, siap, siap.
bawa saya ntar aja deh
Yaudah sedikit aja. Udah.
udah udah udah
Kita pulang yuk.
Kita pulang aja, Pak. Soalnya udara di sini kan kurang bagus, banyak penyakit, kata Elsa.
Ya, tapi Keisha gimana nyusunya?
Kan masih ada stok ASI dari lapas, Pak. Kita pakai itu aja.
Kalau memang nggak cukup ya terpaksa nanti mama tambahin susu formula.
Sekarang Elsa juga lagi pumping, mudah-mudahan ada hasilnya nanti ya.
Ya udah kalau gitu ya mau gimana lagi.
Ya, ini kan permintaan Elsa, Pak. Di sini kan udaranya kurang bagus, lebih baik kita pulang aja.
Ya, nggak apa-apa ya, Pak ya. Kan yang minta Elsa juga.
Iya, ya. Ya udah, gimana lagi?
Tapi Mama mau telepon Bu Sarah dulu. Papa tolong gendong, bisa?
sama opah ya
Sama opa ya.
Bu Sarah, ini Elsa minta supaya Keisha dibawa pulang. Soalnya udah di rumah sakit kan kurang bagus, Bu Sarah.
Jadi kami pulang ya, Bu Sarah.
Berarti kalau gitu Elsa nggak ada yang jagain ya sekarang, Bu?
Iya, itu justru saya telepon mau kasih tahu ke Bu Sarah, takutnya nanti ada salah paham.
Jadi ini Elsa sendiri yang minta supaya kita bawa.

Gak apa-apa ya, Bu Sarah ya.
Kalau memang permintaan dari Elsa ya nggak apa-apa. Demi kebaikan Keisha juga kan.
Iya, nggak apa-apa, Bu. Ini saya juga mau pulang dulu ke rumah sebentar, istirahat.
Nanti saya kembali lagi ke rumah sakit.
Kalau gitu kami bawa Keisha pulang ya, Bu Sarah ya.
Iya, titip Keisha ya, Bu. Terima kasih banyak.
Iya. Makasih banyak ya, Bu Sarah ya. Kami pulang dulu.
Ya Pak, kita pulang yuk. Pak, mari Pak, kami pulang ya. Oh, sayang, sayang.
Sayang, sayang.
Baik, Mas. Ya.
Ini Mas Iwan ini tinggalnya di sekitar sini ya?
Oh, itu yang kuning sebelah kiri.
Oh, yang itu ya?
Pak Iwan ya?
Bapak kan kemarin di rumah sakit sempat ketemu saya nyariin anak kecil.
Sebentar, sebentar, sebentar.
Maaf Pak, bener anak ini yang Bapak cari?
Oh iya, waktu itu saya nabrak dia.
Nggak parah kok, cuma nyerempet aja, tapi saya langsung bawa ke rumah sakit. Eh, dianya malah kabur.
Pak, saya mau nanya Pak, waktu itu kejadiannya seperti apa Pak ya? Detailnya?
Ya karena memang nggak parah. Kalau dilihat dari CCTV, anaknya masih bisa lari.
Tapi bapak-bapak ini siapa ya?
Oh, maaf Pak, maaf. Saya beneran nggak sengaja. Saya juga mau bertanggung jawab. Dari rumah sakit saya mau anterin pulang, tapi anaknya malah hilang.
Justru saya yang terima kasih sama Bapak karena waktu kejadian Bapak langsung bawa anak saya ke rumah sakit.
Saya ke sini cuma ingin memastikan kondisi anak saya dan ingin memastikan kalau ya siapa tahu ternyata Bapak sudah menemukan anak saya.
Memang anaknya belum ketemu ya, Pak?
Jadi belum ada kabar sampai sekarang, Pak?
Ya, kalau informasi terakhir yang kita dapat sih, Pak, sampai sekarang paling update, anak itu ada di mobil pick up.
Oh iya Pak, boleh saya minta nomornya?
Ini berapa nomornya?
Saya kirimkan ini ya, foto plat nomor mobil bak yang terakhir kali anak saya terlihat di situ ya.
Papa kan supir taksi, siapa tahu waktu pas keliling bisa nggak sengaja ketemu sama mobil baknya.
Sama ini Pak, saya minta di-share ke teman-teman supir taksi yang lain ya Pak ya, siapa tahu pas mereka lagi keliling juga ketemu.
Tapi kalau misalkan ada kabar langsung kabarin ke saya.
Insya Allah, Pak, pasti, Pak.
Terima kasih banyak ya, Pak ya.
Oke. Maaf, maaf mengganggu waktunya, saya permisi ya, Pak.
Udah sampai rumah deh.
Keisha sayang udah sampai di rumah lagi. Kita main lagi ya, Opa.
Gak ada kamu sepi.
Bah, bah, bah. Ma.
Kalau dia tuh selain demam, flu juga.
Waduh, Pak, kalau sampai flu nggak boleh deket-deket sama Keisha ya, bisa ketularan loh.
yaudah papa nggak deket deket nino
Keisha, Opa lagi cek papa dulu. Kamu harus kuat ya, kamu nggak boleh sakit ya sayangnya.
Ayo Mbak Mirna, kita cepetan berangkat.
Biar cepet nyampe sana.
Di rumah sakit.
Jangan ngelamun kayak gitu, nanti kalau kesambar gimana?
Iya sama, tapi jangan kayak gitu dong.
Kiki juga khawatir sama keadaan Mbak Mirna juga kalau kayak gini.
Iya, Ayang Kiki.
Pak Riza mana udah siap belum?
Beli kedondong tempat Bang Juki. Udah dong Ayang Kiki.
Tuh Pak Rijanya tuh.
Yaudah nih, apa masukin ke bagasi.
Gak usah dua-duaan. Lu aja yang masukin dari situ.
Jadi lebih ringan ya.
Dari tadi kenapa bantuin?
Pak Riza itu kan nganterin baju ganti sama peralatan mandinya buat ibu sama Mbak Jess.
Jadi kita berdua ikut ya sekalian ke rumah sakit.
Kita udah izin kok sama ibu, kata ibu boleh.
Iya, jadi ntar kita di jalan siapa tau kan.
Lihat ada gemoy gitu ya.
Udah kalau begitu hati-hati ya.
ini yang enak
Iya. Apa ya, pesan apa ya, Mas?
Sini mama aja yang pilihin.
Nah, Mbak Cat mau minum apa?
Kayaknya soda-soda gitu seger deh, Tante.
Soda, aduh, jangan minum soda-soda dulu.
Itu gak sehat.
Jus juga boleh.
Gitu dong, kalau jus tuh sehat.
Ya, Ren, kamu udah pesen apa?
Terserah mama aja.
Ya, ya, Mama yang pesenin ya.
Ya, Mbak, nih.
Tapi takutkan.
Tapi seneng kok, bukan takut.
Pesanannya mohon ditunggu ya, Ibu.
Konsep pernikahannya itu gimana bayangannya?
Aku sih sempat kepikiran.
Yang kayak waktu itu loh, Mas.
Yang waktu itu kita obrolin.
Jadi mah kita tuh pengennya.
Kayak modern aja sih ya.
Jadi mama ini kepengennya ya.
Konsep pernikahannya itu betul-betul sangat bagus, sempurna.
Ya namanya pernikahan kan cuma sekali ya, Ren.
Jadi benar-benar ini momennya tuh dimanfaatkan dengan semaksimal mungkin.
Ya tamu-tamu juga nanti biar datang semuanya ya kan.
Berkesan gitu loh.
Jadi WO-nya tuh bener-bener harus berpengalaman banget.
Pak Al telepon.
Apa ada yang saya bisa bantu?
Ini kan saya masih cari Rena sama enggak.
Saya kirimkan foto mobil bak terbuka yang sedang saya cari sama ke kamu ya.
Iya pak, baik pak.
Semoga ini bisa menjadi petunjuk yang baik, Pak. Amin.
Semalam itu si Michi.
Waktu pas dalam perjalanan sempat ngeliat.
Mobil bak terbuka itu dan ternyata ada Rena di dalamnya.
Jadi siapa tahu kalau saya kirimkan nomor plat nomornya.
Dan kamu sempat ngeliat di jalan.
Bapak pakai aja dulu.
Yang penting kan sekarang pencarian untuk Rena, Pak.
Dan Bapak jangan sungkan.
Kalau memang Bapak butuh bantuan saya.
Oh gitu ya udah, makasih Ren ya.
Pasti kalau ada butuh apa-apa saya kabarin kamu.
Makasih banyak Ren ya.
Enggak, kita mampir rumah sakit dulu ya.
Jadi dari bayangan tante ini, Mbak Cat.
Aduh, itu benar-benar sempurna.
Suka banget tante loh. Alhamdulillah.
Wah, asik banget ngobrolnya.
Kayaknya bisa sampai tengah malam baru beres.
Ini Loren, tadi Mbak Catherine udah kasih tahu.
Konsep pernikahannya tuh seperti apa.
Wah, betul-betul ini Mbak Catherine ini.
Penuh dengan ide-ide cemerlang.
Tante bisa aja.
Gimana, Mas, itu keluarganya Kak Al?
Reina masih belum ditemukan.
Dan tadi Pak Al kirim foto plat nomor mobil yang bawa Reina.
Aduh, kasihan banget yo.
Aduh, jadi Rena belum ditemukan juga, Ren.
Kasian banget ya Reina.
Kita semua gak ada yang tahu loh dia gimana kondisinya di luar sana.
Semoga cepat ketemu ya dan dia baik-baik aja.
Amin. Semoga Rena ditemukan dengan cepat ya, Ren.
Biar semuanya damai lagi.
Apalagi kan ini mau ada acara pernikahan kalian.
Biar semua nggak ada masalah lagi.
Jadi nanti semua bisa datang pada acara pernikahan kalian.
Ah, ini makanannya sama minumannya udah datang dari tadi.
Ini minumannya minuman sehat loh.
Jus, orange juice tapi dia sehat nggak pakai gula.
Aduh, iya sih gue tahu ini sehat.
Tapi kan gue gak terlalu suka.
Pak Riza nyetirnya tuh pelan-pelan, jangan ngebut-ngebut.
Kan ini Kiki jadi sulit nih niteni mobil-mobil pickup yang lewat-lewat.
Biar nyocokin plat nomornya dikasih sama Mas Al.
Kalau ngebut-ngebut kan susah nih liatinnya nih satu-satu nggak bisa.
Ya, Pak Rija pelan-pelan dikit.
Kenapa sih? Kita kan lagi mau nyari gemoy.
Nah, ini.
Lu tuh berisik banget sih, Ki.
Eh, bukan, bukan.
Mbak Mirna yang kiri, aku yang kanan.
Pak Riza depan loh.
Kalau ada lewat-lewat gitu lo liatin.
Aduh, aduh.
Jangan tantin, tantin, tantin, tantin.

Sabar, Pak.
Cepetan lewat.
Orang kok nggak ada sabar-sabarnya.
Kenapa sih heran deh Kiki sama orang di dunia ini.
Kenapa sih gak sabaran?
Yaudah, yaudah.
Ntar kita coba minggir deh.
Siapa tau kita ngeliat Rena.
Kenapa nggak dari tadi idenya kayak begitu?
Nunggu Kiki emosi dulu ngadepin orang-orang ini.
ya yaudah yaudah
Nyebelin banget sih.
Ini aplikasi dan SMS untuk pencarian plat nggak berfungsi sama sekali.
Gimana mau tahu plat orang itu?
Apa mendingan aku masukin foto platnya di sosmed aja kali ya?
Siapa tahu ada yang lihat terus ngasih tahu itu punya siapa.
Tapi kalau sampai Nino tahu, yang ada ini malah bikin ribet semuanya.
Aduh ya Allah, ini harus gimana lagi sih?
Udah sabar kayak gini masih aja ganjel kayak gini.
ini ada sms masuk nih
Nah, akhirnya kan.
Ada SMS masuk ngasih tahu identitas pemilik pickup tersebut.
aku harus telfon angga nih
Aku harus telepon Angga nih.
gak gak gak
gue angkat teleponnya
Mohon maaf Pak, mengganggu waktu Bapak.
Saya mau memberitahukan terkait pemilik mobil tersebut, Pak.
Terus informasi apa, Pak?
Baik, Pak Al.
Nanti saya akan share lokasi pemilik mobil itu.
Bapak mau langsung ke rumah itu, saya persilahkan, Pak.
Oke, makasih, Pak.
Saya langsung ke lokasi aja kalau gitu ya.
Oh, jadi kamu udah tahu identitas orang yang punya mobil bak itu?
Oh, polisi udah dapat informasi soal pemilik mobil bak.
Sayang, ini barusan pihak kepolisian habis ngabarin Al.
Mereka juga udah kasih info juga yang sama.
Ini sekarang kita mau ke sana langsung. Iya.
Saya mau ke sana langsung ya.
Kamu ingat, kamu di rumah jangan mana-mana.
Jadi aku nggak boleh ikut?
Ya sebenarnya aku pengen banget sih nggak ikut.
Tapi kalau nggak bisa ya udah nggak apa-apa.
Hah? Gue cabut. Yuk.
Gimana, Ma? Ada kabar dari Mas Al?
Mama juga penasaran.
Udah, Mama coba telepon Al dulu ya.
Mudah-mudahan setelah ini kita dapat titik terang soal keberadaan Rena ya enggak ya?
Insya Allah, mudah-mudahan.
Oh ya, Ma, barusan aku dikabari oleh pihak kepolisian ini.
Jadi pihak kepolisian sudah mendapatkan identitas pemilik mobil bak yang waktu itu bawa Rena, Ma.
Ini sekarang aku sama Angga lagi menuju ke rumahnya.
Jadi kamu sudah dapat petunjuknya ya, syukurlah.
Ya kamu ini deh cari tahu sampai tuntas ya.
Mudah-mudahan bisa lancar semuanya.
Aku mau kasih kabar juga.
Ini soal supir taksi yang kemarin bawa Rena.
Jadi tadi kan aku udah ngobrol sama Angga.
Itu gue udah ngobrol ke rumahnya.
Cuman supir taksi itu memang sama sekali nggak tahu keberadaan Rena sekarang.
Karena kan posisinya setelah supir taksi itu bawa Rena ke rumah sakit.
Ini yang buat aku nyesel, mah.
Aku tuh waktu di rumah sakit tuh sempat ketemu sama supir taksi itu.
Jadi supir taksi itu tuh nggak sengaja nabrak aku waktu itu mah.
Dia sempat tanya.
Dia lagi cari anak kecil.
Cuman pada saat itu aku pikir anak yang dicari itu ya anaknya dia.
Tapi ternyata yang dicari Rena, Ma.
Ya udah, nggak apa-apa.
Maksudnya kamu gak usah menyesal.
Yang terpenting adalah kamu harus tetap percaya dan berusaha.
Mama sangat yakin Rena pasti akan segera ketemu.
Nanti kalau misalkan Andin tanya masalah ini.
Kalau mama mau ceritain, ceritain aja, Ma.
Andin janji dulu untuk jaga kondisinya dia.
Untuk supaya tenang, supaya tensinya nggak naik lagi ya, Ma ya.
Sama aku minta tolong ya, Maya, tolong.
Tolong doain pencarianku sama Angga ini lancar semuanya.
Supaya aku bisa menemukan Rena.
Supaya Rena ketika ditemukan tuh dalam keadaan sehat.
Tidak ada luka satupun.
Meskipun aku tahu kemarin sempat keserempet sama taksi.
Tapi mudah-mudahan Rena baik-baik aja ya, Ma ya.
Mama akan selalu doakan kamu tahu itu ya.
Mah, aku langsung lanjut pencarian sama Angga dulu ya.
Nanti kalau ada informasi apa pun nanti aku kabarin lagi ke mama.
Kenapa, Ma, ada apa?
Ya, jadi tadi Al barusan kasih tau mama.
Kalau dia sudah tahu identitas pemilik pickup tersebut.
Dia akan samperin sama Angga ke rumahnya.
Dan soal supir taksi itu.
Supir taksi itu nggak tahu keberadaan Reina.
Karena Rena kabur dari rumah sakit.
Berarti gak ada hasilnya dong.
Hei, jangan bilang begitu.
Kita akan ya terus berdoa deh.
Semoga Al segera menemukan Rena ya.
Yang Al sesalkan adalah.
Waktu di rumah sakit Al sempat bertabrakan secara nggak sengaja dengan supir taksi.
Itu dan dia nggak tahu.
Itu aja sih ya.
Ingat pesan mama dan juga tadi kan doulanya juga sudah bilang bahwa kamu harus tenang.
Harus bisa mengelola emosi kamu dan pikiran kamu ya.
Sekarang udah waktunya kita sholat ya.
Mama mau ambil wudhu dulu.
Jess, kita sholat ya.
Kamu mukenanya ada kan?
Nanti Mama bantu kamu untuk berwudhu ya.
Ya, sama Jessy dulu ya.
Kita gantian.
Sekarang udah aman.
Boleh pegang, Opacan boleh pegang.
Alhamdulillah, Nino udah membaik, Ma.
Tapi selama flu sama demamnya masih ada itu, dia harus istirahat total, Ma.
Tadi Nino juga bilang dia nggak mau deket-deket Keisha dulu, takut nular soalnya.
Ya jangan, jangan deket Keisha dulu, Pak.
Biar kita aja yang ngurusin Keisha.
Sama itu, Nino pesen kita ajak Keisha ke taman.
Biar kita bisa jalan-jalan.
Iya, Mama sih mau aja, Pak, ngajak Keisha.
Tapi kasian juga kan kalau Nino sendiri.
Iya.
Papa tadi juga udah bilang.
Kalau kita bertiga jalan-jalan, Papa khawatir sama dia sendirian di sini, Ma.
Ninggalin dia sendirian sini nggak apa-apa.
Yang penting Keisha ini bisa refresh juga gitu, Ma.
Ya udah kalau gitu kita ke mana ya, Pak?
Kalau bisa sih deket-deket sini aja, jangan jauh-jauh.
Ya udah, oke. Keisha, kita ke taman ya.
Mama siapin strollernya.
Sama mama siapin.
sama mama siapin asian yang tadi kita ambil di lapas ya
Ya udah, Papa bantu ambil strollernya.
Ya Allah, Elsa sendirian di rumah sakit.
Karena Bu Chandra pulang dengan Keisha.
Tapi badanku memang lelah sekali.
Gak ada yang bisa aku minta bantuan untuk jagain Elsa.
Semoga Elsa gak kenapa-kenapa ya Allah.
Tolong jaga putriku.
Aku mandi aja dulu deh.
Habis itu aku istirahat sebentar.
Dan aku harus balik lagi ke rumah sakit.
Aku gak mungkin bikin papa jadi kepikiran.
Ya Allah. Tadi mata Kiki sampai jereng ah.
Kiki, Pak Rija lihat deh.
Itu di sebelah kiri ada kumpulan mobil bak.
Apa kita berhenti di situ aja kali ya, terus kita nanya-nanya.
Tuh, tuh, tuh, ya kan?
Siapa tahu nanti pas kita tunjukin pada mereka dikasih sama Mas Al.
Eh, ada mobil pickup yang cocok buat nomornya.
Ayo, Pak Riza, Pak Riza di depan kita putar balik.
Yuk kita muter.
Ya berhenti depan sini, Pak Riza.
putar balik putar balik putar balik
Ayo, Pak, pelan-pelan.
nah nah pelan pelan
Terus, terus, Pelan-pelan. Nah,
Apa?
Up, up, up, up.
Bentar, Pak Rija.
Ini bentar, bentar.
Ini bukan juga, Mbak Mir.
Woi, Pok, pada ngapain sih?
Kita samperin ya bentar.
Kagak ngapa, udah.
Maaf ya ganggu ya.
Kita lagi nyari plat mobil, mobil bak yang ini nih.
Kayak sih ada.
Itu buktinya ada fotonya.
Nah, berarti Masnya lihat dong mobil pickup temennya ini di mana?
Mobilnya sebelah mana?
mobil sendiri saya nggak hafal
itu namanya kagak tahu

nggak ada ada ada ada

Ngomong aja kalau nggak lihat gitu loh.
Ya udah deh.
Tapi di depan ada pangkalan lagi sih.
Iya, ada lagi depannya.
Eh, tapi ntar dulu.
Gimana kalau kita nganterin barang-barangnya Ibu sama Mbak Jess dulu ke rumah sakit?
takutnya nanti ibu nyuriin kita lagi kalau kita nganterin
Kita mumpung ada di sini, jadi kita nggak dua kali kerja gitu loh.
Udah deh, bentar aja kita nyari gembok.
Mbak Mirna, kita ketemu ibu dulu ya biar ibu nggak khawatir sama kita.
Habis itu kita cari lagi Reina.
Apa setelah barangnya nyampe ke ibu. Ya gimana?
Ya, mau dong.
Ya nggak sih?
Ya udah, makasih ya, Mas ya.
Ya Allah, Engkau yang maha segalanya.
Berilah hambamu ini petunjuk ya Allah.
Untuk mendapatkan titik terang keberadaan putri kami, Reina.
Tolong ya Allah.
Doain Rena juga kan.
Pasti dong, Din.
Bukan hanya doain Rena.
Tapi mama juga.
Doain ini si jabang bayi dalam perut.
Dan mama senang sekali.
Kamu terlihat lebih tenang.
So.
Sih, tolong ya.
Maaf. Terima kasih. Iya.
Selamat siang, Bu.
Saya Ayu, pengganti Dokter Yanti.
Karena Dokter Yanti sedang dinas di luar kota.
Udah jauh lebih mendingan sih, dok.
Dicek aja dulu tensinya turun apa enggak.
apa kan udah agak cepet mimpi

kenapa sudah sama mitra

Namanya juga Jakarta kan.
Setiap hari juga pasti macet.
Masalah sekarang macetnya waktunya nggak tepat.
Ya harus aku pakai aplikasi jadi nggak kena macet kayak begini.
Cuman yang gue takutin satu sih.
Gue takut ada trauma tersendiri dari Rena.
Ya, mudah-mudahan kita bisa ketemu Rena sekarang.
Dan lo harus kuat.
Gue yakin.
Lo pasti bisa ngelewatin ini semua.
Ya Allah, hamba mohon kepadamu ya Allah.
Pertemukan hamba dengan anak hamba ya Allah.
Jangan pisahkan kami lagi ya Allah.
Beberapa hari ini cukuplah menghukum kami sebagai orang tua yang lalai.
Hamba mohon ya Allah.
Jadi kita bisa lihat di sini.
Tensi ibu masih tinggi.
Tapi pelan-pelan turun.
Ini udah bagus, nanti sore dicek lagi ya.
Mudah mudahan hasilnya lebih baik lagi.
Kadar proteinnya juga harus lebih turun lagi.
Supaya janin dalam kandungan ibu lebih nyaman.
Sus, tolong nanti cek janinnya.
Catat semua pergerakannya.
Alhamdulillah ya dok ya mungkin.
Karena saya juga pakai daulah kan.
Mungkin saya bisa mengatur emosi saya akhir-akhir ini.
Iya Bu, yang terpenting sekarang Ibu harus lebih tenang dan berpikir positif.
Karena itu kunci supaya tensi Ibu.
I'm so, so proud of you.
Baik, karena Bu Andin sekarang udah lebih tenang.
Nanti saya minta tolong suster untuk melepas kateternya.
Sekalian juga saya permisi ya, Bu.
Baik, terima kasih banyak, Pak.
Sama. Makasih, Dok.
Makasih, suster ya.
Selamat siang.
Suami saya kan harusnya ikutan sesi ini kan.
Tapi suami saya lagi keluar.
Jadi gimana? Nggak jadi atau bisa sendiri?
Jadi sebenarnya kalau terapi gini sendirian juga bisa ya tanpa suami ya.
Yang penting Bu Andinnya relax aja. Oh.
Sekarang saya akan mengajarkan beberapa gerakan ya Bu untuk peregangan.
Biar Bu Andinnya lebih rileks.
mbak anin mau minum dulu
Kita duduk di sana atau di sini, Mbak Desi?
Boleh di sini aja.
Bu Andinnya boleh sambil tiduran aja.
Tangannya dipegang di atas perut seperti ini.
Kita mulai pernapasan ya.
Ditarik nafasnya pelan-pelan.
Sekali lagi ditarik.
Pikiran Ibu tetap rileks.
Anak ibu sehat.
Ibu baik-baik aja.
Tarik nafas lagi Ibu pelan-pelan.
Sampai pikirannya rileks.
Lo lihat platnya. Sama. Sama nggak? Pak, anak saya mana? Sabar dulu, Pak. Pak Manto ini
Memiliki mobil bak terbuka itu. Tapi dia
pikiran ibu tetap relax
anak ibu sehat

Kami sudah menggeledah rumah dari Pak Manto.
Kami juga sudah menyisir.
Daerah sekitar sini.
Dan juga sudah bertanya pada tetangga kanan dan kiri dia.
Tapi memang kami tidak menemukan Reina ada di sini, Pak.
Teman saya itu udah seperti keluarga saya sendiri, Pak.
Udah pasti dia tahu persis Rena itu seperti apa, Pak.
Dan dia melihat Rena di atas mobil bak ini, Pak.
Betul, ini memang mobil saya.
Saya berani sumpah.
Kami sudah melihat dan memeriksa mobil itu juga.
Dan kami tidak menemukan kalau anak Bapak sampai dibawa sama Pak Manto sampai sini, Pak.
Oke, sekarang gini aja, Al.
Kita serahkan semua sama pihak kepolisian, ya.
Lo harus tenang.
Jadi Bapak nggak usah khawatir.
Kami akan terus mengawasi gerak gerik dari Pak Manto.
Sampai waktu yang belum.
Aduh, kenapa jadi ribet gini sih?
Saya berani sumpah.
Saya padahal nggak tahu apa-apa.
Sabar, Pak Marto.
Kita ikutin saja sesuai prosedur pelaporan.
Nak, kamu di mana sih, Nak?
Ke mana lagi papa harus cari kamu, sayang?
Lo harus sabar.